Kita ke informasi berikutnya, pasca cuti pemakaman putra sulungnya, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil kembali bekerja di Gedung Sate, Bandung.
Suasana Gedung Sate Bandung, kantor dari Gubernur Jawa Barat pada Kamis pagi ini tampak normal seperti biasa.
Tampak para aparatur sipil negara datang untuk bekerja seperti hari-hari biasanya.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil pada Kamis ini sudah kembali menjalankan tugasnya sebagai Gubernur Jawa Barat.
Setelah 3 hari memakamkan putranya, Ridwan Kamil kembali berdinas 3 hari lebih cepat dari cuti darurat yang diajukan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini, kita tergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Mita Handayani di Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi Mita. Mita, hari ini Gubernur Jawa Barat kembali berdinas.
Di mana hari ini merupakan 3 hari lebih cepat begitu dari cuti yang diajukan.
Seperti apa situasi di Gedung Sate saat ini menurut pantauan Anda, Mita?
Ya, selamat pagi Farhanisa. Ridwan Kamil hari ini sudah menjalankan kegiatannya sebagai Gubernur Jawa Barat.
Memang untuk hari ini lebih cepat 3 hari daripada cuti darurat yang diajukan sampai dengan 19 Juni.
Namun memang ini.
Lebih cepat karena proses pemakaman dari putra sulungnya sendiri sudah dilakukan pada Senin lalu di Cimaung, Kabupaten Bandung.
Untuk suasana di Gedung Sate sendiri sebagai kantor dari Gubernur Jawa Barat, saat ini memang masih normal seperti hari-hari biasanya para ASN datang untuk bekerja.
Dan untuk Ridwan Kamil sendiri nanti juga akan datang ke Gedung Sate untuk memulai pekerjaannya.
Farhanisa, untuk hari pertama ini Ridwan Kamil berdinas setelah melakukan cuti kedua.
Memang sudah diagendakan oleh protokoler dari Provinsi Jawa Barat.
Hari ini kegiatannya itu akan dimulai nanti pukul 11 itu dengan menghadiri wisuda dari anak keduanya Zara di SMA Negeri 3 Bandung.
Lalu nanti pada pukul 1 siang akan datang ke Gedung Sate untuk melakukan pelantikan dan pengambilan sumpah.
lalu nanti pada pukul satu siang akan datang ke gedung sate untuk melakukan pelantikan dan pengambilan sumber
Lalu nanti pukul 4 sore akan dilakukan pengajian di Gedung Pakuan.
Seperti itu, Farhanisa. Ya.
Lalu dengan kembalinya Gubernur Jawa Barat beraktivitas begitu di kantornya, yaitu di Gedung Sate.
Apa saja pekerjaan rumah utama yang akan diselesaikan, Mita?
Ya Farhanisa, memang untuk sampai saat ini kami belum mendapatkan informasi mengenai pekerjaan utama apa yang akan dikerjakan.
Ridwan Kamil setelah kembali berdinas di hari pertama setelah cuti kedua ini. Namun memang
Ada setelah Ridwan Kamil melakukan cuti pertama pada saat melakukan pencarian putranya di Swiss, itu ada 8 agenda yang dilakukan rapat pada hari pertama setelah cuti pertama itu.
Nah, ada 8 agenda di antaranya itu mengenai anggaran perubahan tahun 2022 dan RAPBD.

Lalu keberangkatan jemaah haji dari Provinsi Jawa Barat.
Nah, mengingat memang setelah cuti pertama itu baru beberapa hari bekerja kembali melakukan cuti darurat.
Jadi kurang lebih diperkirakan akan sama agenda untuk hari pertama setelah cuti kedua ini dengan setelah cuti.
nah mengingat memang setelah cuti pertama itu baru beberapa hari bekerja kembali melakukan cuti darurat